Kabar baik datang dari dunia perbankan tanah air. Bank Rakyat Indonesia BRI berhasil menyabet 9 penghargaan sekaligus dalam malam penganugerahan Finance Asia Award 2023 di Hong Kong.
Satu dari 9 penghargaan yang diberikan oleh majalah ekonomi dan keuangan terkemuka di Asia Pasifik, Finance Asia tersebut adalah penghargaan internasional sebagai The Best CEO yang diraih oleh Direktur Utama BRI Sunarso. Majalah Ekonomi dan
Keuangan terkemuka di Asia Pasifik, Finance Asia menggelar malam penganugerahan Finance Asia Awards 2023 di Hong Kong pada Rabu. Dalam acara tersebut, Direktur Utama BRI Sunarso meraih penghargaan internasional sebagai The Best CEO. Bagi BRI, malam
Penganugerahan Finance Asia Awards 2023 menjadi suatu momen yang sangat membanggakan.
Di mana tak hanya direktur utamanya, yaitu Sunarso, yang mendapatkan penghargaan internasional sebagai The Best CEO.
Dalam acara yang dihadiri Direktur Utama BRI Sunarso, Direktur Keuangan BRI Viviana Diah Ayu, dan Direktur Kepatuhan BRI A. Solichin Lutfianto, BRI juga mendapatkan 8 penghargaan internasional lainnya.
Total 9 penghargaan yang diraih.
di mana tak hanya direktur utama bri sunar soe direktur kepatuhan bri dan direktur keuangan bri a solicin lutfianto bri juga mendapatkan penghargaan international
Penghargaan, di antaranya Best CEO, Best CFO, Best Financial Company, Best ESG, Best DEI, Best Investor Relations.
Best Large Cap Company, dan Best
Company. Atas 8 kategori tersebut,
BRI mendapatkan predikat gold atau peringkat tertinggi dibandingkan dengan pesaing.
Sementara untuk kategori Finance Asia Awards,
Direktur Utama BRI Sunarso yang hadir dalam acara tersebut mengungkapkan,
Bahwa keberhasilan BRI dalam memperoleh penghargaan dari Finance Asia.
Merupakan cerminan apresiasi dunia internasional.
Atas keberhasilan BRI mencatatkan kinerja positif secara berkelanjutan.
Finance Asia sendiri merupakan majalah ekonomi dan keuangan terkemuka di Asia Pasifik.
Yang berbasis di Hong Kong.
didirikan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Finance Asia memberikan ulasan mendalam mengenai perkembangan ekonomi di wilayah Asia Pasifik.
Termasuk aksi-aksi korporasi seperti merger dan akuisisi.